Ribuan pekerja dan buruh melakukan aksi unjuk rasa menuntut pencabutan Permenaker nomor 2 tahun 2022 pada Rabu pagi.
Permenaker ini menyatakan bahwa jaminan hari tua hanya bisa dicairkan secara penuh pada usia 56 tahun.
Presiden Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia sekaligus Presiden Partai Buruh Said Iqbal turun langsung memimpin unjuk rasa.
Said Iqbal mengklaim sekitar 1.000 pekerja dan buruh yang turun saat ini. Menurutnya jumlah ini sudah disesuaikan dan menuruti aturan pada masa pandemi COVID-19.
Mereka menyuarakan dua hal pada unjuk rasa ini, yaitu pencabutan Permenaker nomor 2 tahun 2022 dan mendesak Presiden Joko Widodo mencopot Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziah.
Peraturan Menteri Ketenagakerjaan.
Nomor 2 tahun 2022 akan berlaku mulai Mei.
Salah satunya mengatur tentang tata cara dan persyaratan pembayaran manfaat JHT.
Di mana dana JHT baru dapat dicairkan saat pegawai berusia 56 tahun atau usia pensiun.
Dan kini kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Siva Maulida.
Siva, bagaimana sebenarnya sikap buruh terkait aturan baru JHT ini?
Ya.
Tamaya dan pemirsa, saat ini untuk unjuk rasa penuntutan pencabutan Permenaker nomor 2 tahun 2020.
Yang berlangsung di kantor Kementerian Ketenagakerjaan Republik Indonesia di Jakarta ini masih berlangsung.
Tadi masa mulai mendatangi kantor kementerian ini terhitung sejak sekitar pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Kemudian dimulai ataupun.
Unjuk rasa ini disambut oleh Federasi Serikat Pekerja sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Nah, untuk jumlah masa sendiri ataupun pengunjuk rasa.
Tadi Presiden Partai Buruh yang juga memimpin orasi sejak sekitar pukul 10 tadi menjelaskan.
Ada sekitar 1.000 orang pengunjuk rasa yang hadir di Kementerian Ketenagakerjaan.
Dan memang jumlah ini menurut Said Iqbal tadi sudah sesuai dengan aturan dari aparat keamanan.
Yang mengawal.
Jalannya unjuk rasa pada siang hari ini.
Nah, selain di Kementerian Ketenagakerjaan di Jakarta,
Tadi Said Iqbal juga menyatakan bahwa nanti rencananya masa pengunjuk rasa akan bergerak menuju kantor BPJS Ketenagakerjaan di Jakarta.
Dan selain terpusat di Jakarta untuk unjuk rasa penuntutan pencabutan Permenaker nomor 2 tahun 2020.
Juga dilakukan di wilayah-wilayah lain di Indonesia.
Seperti sebut saja ada di wilayah Bandung, kemudian ada di Semarang, Surabaya, di Makassar, dan juga hingga Batam.
Nah, untuk tuntutannya sendiri dalam unjuk rasa hari ini, para serikat pekerja, serikat buruh ini menuntut ada dua hal.
Yang pertama, Anita dan pemirsa, bahwa mereka menuntut pencabutan Peraturan Menteri Ketenagakerjaan Nomor 2 Tahun
Yang concernnya adalah pencairan manfaat.
Jaminan hari tua ini hanya bisa dicairkan sepenuhnya saat pekerja ini menginjak usia 56 tahun.
Nah, kenapa ini menjadi kontroversi dan juga ditolak oleh serikat buruh, serikat pekerja yang ada di seluruh wilayah Indonesia?
Karena dinilai merugikan, karena nanti saat mereka melakukan pengunduran diri dari pekerjaan saat ini.
Ataupun memutuskan untuk melakukan pensiun dini.
Maka manfaat JHT tidak bisa segera dicairkan.
Cairkan selama mereka belum berusia 56 tahun.
Hal ini berbeda dengan peraturan pemerintah sebelumnya, yaitu peraturan pemerintah nomor 60 tahun 2015.
Yang diteken atau disahkan oleh Presiden Joko Widodo pada saat itu.
Yang dalam peraturan pemerintah sebelumnya ini dibolehkan bagi siapa pun pekerja yang memang telah kehilangan pekerjaan.
Ataupun mengundurkan diri ataupun melakukan pensiun.
mereka bisa segera dicairkan selama mereka belum berusia lima puluh enam tahun
Sudah boleh mencairkan dana JHT mereka.
Nah, ini dituntut oleh para pekerja karena dinilai Permenaker nomor 2 tahun 2022 ini.
Melangkahi ataupun melanggar aturan peraturan pemerintah yang sebenarnya lebih tinggi.
Dibandingkan peraturan Menteri Ketenagakerjaan.
Sehingga serikat pekerja, serikat buruh ini menilai bahwa Menteri Ketenagakerjaan saat ini.
Melangkahi aturan presiden sebagai pemimpin di Republik Indonesia.
Nah, tuntutan yang kedua masih terkait juga dengan hal tersebut.
Serikat pekerja, serikat buruh ini menuntut untuk mencopot juga Menteri Ketenagakerjaan.
Yang saat ini diemban oleh Ida Fauziyah karena dinilai kebijakan-kebijakan selama Menteri Ketenagakerjaan ini menjabat.
Terus menerus merugikan buruh dan merugikan kaum kecil ke bawah, buruh, pekerja, dan lain sebagainya.
Dan justru condong ataupun pro.
Nah, dua hal ini yang disuarakan oleh para serikat buruh, serikat pekerja.
Dan mereka memberikan waktu 2 minggu sejak hari ini, Anita dan pemirsa, untuk Menteri Ketenagakerjaan.
Menindaklanjuti tuntutan mereka untuk mencabut Permenaker nomor 2 tahun 2022 ini.
Dan nanti jika 2 minggu dari sekarang tuntutan mereka belum didengar ataupun belum ada kaitan-kaitan kebijakan lain.

Jabatan Menteri Ketenagakerjaan dari Ida Fauzia.
Nah, sebenarnya terkait hal ini juga kemarin sekitar hari Senin dari Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah sendiri.
Sudah memberikan pernyataannya terkait kontroversi Permenaker nomor 2 tahun 2020.
Di mana pada saat itu Ida Fauziah menyatakan bahwa sebenarnya
Permenaker ini sudah melalui proses yang cukup panjang sebelum diundangkan, sebelum disahkan.
Di mana Ida Fauzia menyatakan bahwa sudah ada dialog, sudah ada konsultasi.
Dimulai dengan Dewan Jaminan Sosial Nasional atau DJSN, kemudian diskusi juga dengan Forum Lembaga Tripartit Nasional.
Dan juga koordinasi dengan kementerian lembaga lainnya, sehingga memang peraturan ataupun.
Permenaker ini tidak serta-merta baru timbul begitu saja dan membuat masyarakat berkontroversi gitu.
Namun kembali menanggapi hal itu, Said Iqbal menyatakan bahwa belum ada konsultasi ataupun diskusi.
Ataupun pembicaraan yang diajak oleh Kementerian Ketenagakerjaan terkait hal itu.
Sehingga Said Iqbal sebagai presiden Partai Buruh menyatakan bahwa hal itu bohong.
Dan Permenaker ini menyalahi.
Konstitusional dan melukai hati para pekerja dan buruh yang ada.
Nah, selain itu dalam pernyataan sebelumnya juga Ida Fauzia sebagai Menteri Ketenagakerjaan.
Sebenarnya sudah menjelaskan bahwa untuk menggantikan skema jaminan hari tua.
Sebenarnya juga sudah disiapkan, yaitu skema ataupun jaminan sosial lain yang bernama.
Jaminan Kehilangan Pekerjaan atau JKP.
Nah, ini memang menimbulkan kontroversi lagi.
Karena sebenarnya meskipun dalam JKP ini akan memberikan uang tunai.
Kemudian informasi pasar kerja kepada mereka yang ter-PHK.
Namun yang menjadi kontroversi berikutnya adalah skema pembayaran JKP yang ditolak juga.
Oleh para pekerja dan buruh.
Dalam JKP ini nantinya untuk pembayaran manfaat hanya akan dilakukan selama 6 bulan.
Setelah para pekerja atau buruh ini terkena PHK.
Nah, untuk 6 bulan tersebut, 3 bulan pertama.
Jadi memang untuk pembayaran jaminannya ini berbeda jauh dengan jaminan hari tua.
Di mana jika jaminan hari tua ini bisa dicairkan secara penuh dalam satu waktu full.
Sesuai dengan iuran yang telah mereka kembangkan ataupun yang telah mereka bayarkan.
Selama masa kerja mereka.
Nah, Adita dan juga pemirsa, memang saat ini untuk unjuk rasa di Kementerian Ketenagakerjaan masih berlangsung.
Dan beberapa saat yang lalu kami menerima informasi bahwa nanti sekitar pukul 12.30.
Jika tidak ada perubahan, rencananya Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah akan mencoba menerima perwakilan.
Dari serikat buruh, serikat pekerja yang hari ini mendatangi kantor Kementerian Ketenagakerjaan.
Tahu selanjutnya bagaimana dinamika dari situasi ini dan apakah suara-suara para pekerja dan buruh ini.
Akan didengarkan sepenuhnya ataupun sebagian dan akan ditindaklanjuti oleh pemerintah.
Baik, terima kasih Siva Maulida, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan.
Tetap waspada di tengah keramaian dan selamat bertugas kembali.